Itu akan memperlihatkan sinyal negatif ya terhadap Cina.
Makanya ketika presiden ya satu hari meminta semua penerbangan di stop ke Cina ya.
Itu kan duta besar Cina marah di Indonesia.
Dia bilang Anda itu keterlaluan ya, seolah-olah ingin memutus dagang dan lain-lain.
Nah, sejak awal saya lihat keraguan-raguan sehingga dari awal memang Jokowi ini tidak berhasil bersikap tegas.
Dalam membentuk komite nasional atau person in charge ya untuk kasus ini.
Padahal Singapura, Malaysia waktu itu sudah terjadi ya.
Tanggal 23 Wuhan itu sudah ditutup airportnya.
Tanggal 27 masih ada pesawat Lion berangkat dari Bali ke Wuhan yang mengantar ya.
Nah, harusnya di situ kalau Jokowi sigap, sebenarnya orang-orang kita di Wuhan itu ya.
Orang atau 238 orang itu bisa diambil pada tanggal
Oke, jadi Anda melihat sejak awal. Sejak awal.
Sejak awal karena keraguan-raguan.
Keraguan-raguan karena apa?
Karena ini kita lihat indikasinya beberapa mitra Cina ya, seperti Perdana Menteri Kamboja Hun Sen.
Itu malah dia langsung ke Cina.
Ke Cina menunjukkan loyalitas dan dia bilang senang bersama Cina, susah bersama Cina.
Nah, Jokowi kan setelah dia pulang dari Canberra ditelepon oleh Xi Jinping.
Dan baru Jokowi menyatakan saya akan senang bersama Cina dan susah bersama Cina.
Ini konsekuensi hubungan yang bagus.
Saja hubungan bisnis, dagang, dan ekonomi terhadap Cina.
Jadi memang uwuh pakewuh lah kalau bahasa Jawanya.
Nah, sehingga apa?
Yang terjadi sekarang ini kekacauan.
Ya, kekacauan pada hari ini misalkan ya, antara struktur negara di pusat.
Ya, kita tidak tahu siapa penanggung jawabnya ya.
Kalau di Amerika itu CDC ya, kemudian karena dua meninggal di Amerika.
Langsung presiden menunjuk si Mike Pence ya, wakil presiden, langsung bertanggung jawab.
Kita nggak jelas.
Maka kemudian ketika Gubernur DKI mengumumkan potensi.
Corona ini terjadi pada tanggal 29, tanggal 1 dibantah oleh Menteri Kesehatan.
Tanggal 2 hari ini Pak Jokowi mengumumkan ada corona.
Oke, jadi yang Anda lihat adalah dari
Kekacauan ini kita.
Ya menurut saya nggak terkontrol.
Tiba-tiba dia bilang di rumah apa namanya rumah terinfeksi corona itu.
Sebelahnya adalah rumah Kapolri.
Lah itu kan.
Ini nggak jelas juru bicaranya aja di nasional nggak jelas siapa.
Tapi kan sejak awal misalnya pemerintah sudah mengambil langkah misalnya Bang Syah Nainggolan soal Bang Syahganda ya.
Soal kemudian memutus penerbangan dari dan menuju ke China misalnya.
Itu kan juga satu langkah yang kemudian kita.
Ya, itu makanya itu ada, tapi too late ya.
Sulit buat saya karena itu terjadi ketika Kementerian Luar Negeri.
Masih memberi apa namanya travel warningnya itu orange ya.
Di beberapa negara sudah merah ke Cina itu.
Kemudian saya ingat betul Bambang Susatyo, ketua MPR.
Dan kemudian ketua fraksi Gerindra si Sufmi Dasko kalau nggak salah.
Itu marah kepada Kementerian Luar Negeri.
Habis itu baru beberapa hari kemudian dinaikkan jadi level merah ke Cina itu.
Nah, memang saya apresiasi sedikit Menteri Kumham ya.
Yang dia itu membatasi sekitar 5 Februari.
Dia sudah mulai membatasi dengan penerbangan kita ke kedatangan orang Cina, RRC.
Satu hal yang aneh menurut saya, yaitu boleh memperpanjang ya orang-orang Cina.
Yang sudah ada di Indonesia dengan alasan takut kembali ke negaranya.
Padahal itu sudah merebak ini.
Nah, hari ini kalau nggak salah saya atau kemarin Menteri Kumham juga mengeluarkan lagi.
Lebih strict lagi.
Jadi memang ada langkah dari pemerintahan Jokowi, bukan tidak ada.
Cuman awalnya itu menurut saya keraguan-raguan karena kita begitu dekat ke Cina.
Contoh misalkan satu ya, Luhut Binsar Panjaitan 3-4 hari lalu mengeluarkan statement.
Yang ini menurut saya ridiculous ya.
Ya, dia bilang ini.
Sebenarnya ingin mendatangkan kembali semua TKA TKA Cina nih.
Kita kacau ini, ini kan kasus Wuhan sudah meredah.
Ini menurut saya situasi yang nggak kekontrol dibanding kalau soal.
tidak tepat dengan situasi hari ini
tidak tepat dengan situasi hari ini
Ini dari awal keraguan-raguan hingga berbuah kekacauan seperti yang tadi dijelaskan oleh Bang Syahganda.
Tanggapan Anda seperti apa dari istana?
Kalau keraguan-raguan sebenarnya enggak ya.
Karena memang perlu dipertimbangkan.
Karena harus kita ingat bahwa ketika kita bicara soal penyakit.
Begini, wabah begini, itu memang scientific base itu menjadi sangat penting.
Artinya memang perhitungan perhitungan masukan dari para saintis juga penting.
Terus kemudian yang kedua benar tadi yang sampaikan Bang Syahganda.
Bahwa aspek soal hubungan internasional kita juga perlu dijaga.
Misalnya kan protokol-protokol keamanan kesehatan juga di internasional juga diterapkan.
Misalnya nggak dibenarkan warga negara kita dipulangkan dalam kondisi sakit.
Harus dalam kondisi sehat.
Karena memang begitulah aturannya.
Ada beberapa hal yang bisa kita lihat jejaknya sebenarnya.
Tadi sudah disampaikan soal misalnya menjemput warga negara kita yang ada di Wuhan.
Terus kemudian yang kedua juga menyiapkan Natuna.
Membatasi penerbangan, menghentikan bebas visa.
Terus kemudian juga yang berikutnya juga dilakukan misalnya yang sekarang dengan Sebaru.
Jadi dengan yang apa Dream World sama yang kapal yang dari Jepang.
Jadi kita memang melihat bahwa langkah langkah ini dilakukan itu.
Untuk memberikan kepastian.
Ada tapi too late tadi kalau kata Bang Syed. Ya, too late. Dia.
Kalau sebaru itu lebih bahaya lagi.
Saya itu membayangkan tadinya dari Selat Johor.
Dijemput itu yang dari apa namanya dari World Dream Cruise itu.
Itu harusnya dibawa ke di Pulau Galang aja.
Ya karena itu lebih bagus tempatnya, lebih terasing.
Kalau kita ada apa-apa kita bisa minta bantuan ke Singapura.
Untuk sampel-sampel kita diperiksa di sana.
Kalau ini.
Sudah di tempat wisatanya, pusat wisatanya DKI Jakarta.
Dan ini orang Jakarta itu cuma punya harapan ya untuk berwisata ke sana.
Nanti kita bahas, Bang Habib.
Saya juga akan tanya nanti apa kalau tadi Bang Syargani katakan.
Ada komite nasional untuk menangani langsung.
Nah, kalau di Indonesia ini apa sekarang?
Ketika sudah ada dua positif.
Tadi kan ada rapat.
Jadi apa hasil rapatnya itu Bang Abed?
boleh publik untuk
Kenapa yang rapat yang mimpin Pak Muldoko?
Itu juga pertanyaan kan. Nanti kita jadi.
Kita tanyakan langsung ke Bang Abed.
bisa aja diambil kita ambilkan
Sesaat lagi.